Adanya konsensus pajak digital yang kemarin di KTT G20 di Roma, ini menurut saya juga suatu kemajuan besar.
Tapi menurut saya dengan adanya Indonesia sebagai ketua presidensi G20 di tahun depan.
Ini menurut saya malah justru peluang bagaimana kita bisa menggiring pada bagaimana sih harusnya sistem pajak yang lebih adil.
Terutama bagian kalau kita bicara tentang thresholdnya, tentang bicara tentang gimana nanti ekspektasi atau prospek tax holiday setelah adanya global minimum tax.
Itu hal-hal yang harus diperjuangkan oleh kita sebagai negara berkembang seperti itu.